Biar aja Rafael cari gue ke sana.
Gue gak mau waktu gue sama Elsa keganggu.
Gue takut, Rick.
Ntar kalau ketahuan orang gimana?
Karir gue bisa hancur, rumah tangga gue bisa hancur.
Ngabarin suami gue aja.
Supaya nggak jemput di kantor Cantika.
Kabarin aja deh.
Aku nggak jadi pulang.
Pak Purnomo suaminya Bu Cantika.
Manggil aku ada urusan kontrak.
Soalnya takut kelamaan.
Nanti aku pulangnya aman.
Bisa diantar supirnya Pak Purnomo.
Kenapa harus mendadak berubah begini sih?
Ya udahlah, mending aku balik aja biar buka puasa di rumah.
Aku udah berusaha menghindar sebisa aku.
Supaya semua ini nggak terjadi.
Aku benar-benar terjebak.
Gak usah takut.
Mama mimpi buruk sekali.
Dan sekarang mama khawatir sama kamu.
Apa mimpi mama akan jadi kenyataan?
Sayang banget.
Saya malah kehilangan jejaknya Ricky.
Informasi soal Ricky kemarin.
Kalau dia mau ketemu sama.

Randy.
Jadi selidikin.
Dia kan?
Iya pak, tadi saya udah ikutin dia dari apartemen.
Tapi pas di tengah jalan.
Saya malah kehilangan jejaknya, Pak.
saya malah kehilangan jejaknya pak
Sayang sekali ya, Pak.
Iya.
Apa gini aja?
Ya Pak.
Bapak coba tanya ke Ricky.
lagi dimana sekarang pak
Lagi di mana sekarang, Pak?
Nanti saya akan coba cari ke tempat yang dia sebut, Pak.
Oh, gitu ya, Pak.
oh gitu ya pak
Saya.
Saya coba telepon Ricky sekarang ya.
Iya, Pak. Ya. Tuh.
Ma, kasihan ya mereka.
Aku.
Aku punya rumah.
Bisa buka puasa bareng.
Mereka bisa nggak ya?
Iya.
Kita kasih makanan mereka yuk.
Ide bagus tuh, Mas.
Kita beliin makanan aja yuk buat mereka.
Lumayan kan buat buka puasa.
Padahal.
Gue juga harus cepat cepat ketemu sama Angga.
Buat tanya proses pembongkaran makam hari ini.
Kita bagi-bagi makanan.
Kasian mereka, Pa.
Ya udah papa beliin.
Hmm, nggak jadi.
Karena itu apartemen punya sepupu gue.
Gue gak mau kalau misal tiba-tiba dia datang.
Terus ngerusak momen spesial gue sama lo.
Nih, dia telepon.
Wih, hangout di mana nih?
Biar nanti kalau gue selesai acara keluarga.
gue harus kasih tau pak randy sekarang
Sekarang.
saya harus harus ajari creek n swoje baen hashtags
ini susah kan pak
untuk kamu boleh
Untuk informasinya. Sekarang.
yang tinggi produknya yang banyak doang untuk roda vivir bots nya
Sama.
Aja Rafael cari gue ke sana. Yang penting gue nggak mau waktu gue sama Elsa keganggu.
Gue takut, Rick.
Ntar kalau ketahuan orang gimana? Karir gue bisa hancur, rumah tangga gue bisa hancur.
Ayo buruan. Gak bakal ada yang tanda sama lo kok.
Emang dasarnya cantik ya.
Mau diapain aja masih tetap cantik.
Kita masuk yuk.